Cie cie cie cie.
Kamu dulu aja, Murti.
Kamu duluan aja, Mas. Nggak apa-apa.
Kamu duluan aja.
Kamu kan perempuan.
Kelakuan anak-anak aku.
Namanya juga anak-anak.
Tapi bener Mas, bukan aku yang suruh mereka lakuin ini semua.
Aku percaya sama kamu.
Selama ini aku ngindar dari kamu.
Soalnya kondisi aku udah kayak gini, Murti.
Aku sadar diri.
Mas, apa yang udah terjadi gak usah disesali.
Karena semua udah takdir dari Allah.
Dan aku yakin semuanya ini pasti ada hikmahnya, Mas.
Aku rela, Mas, nerima kamu apa adanya.
Dalam keadaan apa pun.
Kita lanjutin rencana kita.
Kita untuk menikah.
Nah. Mana? Di Purwokerto.
Lama aku jauh dari kamu dan anak-anak.
Hidup aku tersiksa.
Aku udah gak bisa jauh dari kamu sama anak.
Kamu yakin ini keputusan yang terbaik, Mas?
Aku udah yakin dan mantap untuk menikah sama kamu, Marti.
Aku ingin menjaga kamu sama anak-anak.
Ralat, Mas.
Aku juga akan jagain kamu, Mas.
Makasih ya, Murti.
Aku lega dan bahagia sekali sekarang.
Kalau gitu kita kasih tahu anak-anak ya, Mas.
Sally, bukain pintunya dong, Nak.
Ibu sama Om Gavin udah baikan.
Beneran, Ibu udah baikan.
Iya, beneran. Masa ibu bohong sih?
Jadi ibu sama Om Gavin mau menikah?
saya tetap sang tiga puluh dua tahun
Penting buat kalian.
Ayo dong, Bu, kasih tahu. Iya, Bu, pengumumannya apa?

Jadi om polisi bakal jadi ayah aku.
Iya, ibu kalian udah terima Om.
Dan sebentar lagi, Om akan jadi ayah kalian.
Alhamdulillah, kini aku punya ayah baru.
Alhamdulillah, aku sekarang punya keluarga lengkap.
Ya, alhamdulillah Murti.
Aku juga seneng deket sama anak-anak.
Gue harus lakuin apa pun biar.

Itu yang paling murah.
Kalau Ibu jadi sewa, saya kasih diskon deh.
Anak-anak, gimana kalau ibu pakai ini?
Bagus gak?
ibu cantik pakai baju itu
Pakai baju itu. Iya.

Ibu tetap cantik kalau pakai baju apa aja.
Iya, Murti.

ibu aku cantik gak bu kalau pakai kalau pakai baju ini
Bu, aku cantik gak, Bu, kalau pakai baju ini?
Anak-anak, kalian itu.
Gagah dan cantik-cantik kalau pakai baju itu.
Saya
Semuanya cantik-cantik dan ganteng anak ibu.
Wah, berarti aku sama-sama ibu dong.
Boleh dicobain kok.
Iya mau, Bu.
Ya mau.
Ada yang pengen aku omongin sama kamu.
Iya, kamu duduk di sini aja ya.
Ini cincin pernikahan kita.
Kamu suka kan?
Suka banget, Mas.
Sederhana tapi manis.
Pengen cepet-cepet akad nikah sama kamu.
Ini kok cincinnya bisa pas banget di jari aku?
Padahal kan aku gak pernah ikut kamu ke tempat beli cincin ini.
Untuk ngukur jari aku.
Kalau kita mencintai seseorang dengan tulus.
Kita pasti tahu tentang orang itu keseluruhannya.
bahkan kalau kita mencintai seorang yang tulus
Besarnya jari kamu.
Aku beruntung banget, Mas.
Bisa ketemu sama orang sebaik dan setulus Mas Gavin.
Aku yang lebih beruntung, Murti.
Aku ketemu perempuan seperti kamu.
Yang bisa mengajarkan banyak hal tentang kehidupan.
kau ngaku tuh
Nggak pantas banget sih nyebut kayak gitu.
Harusnya ya kondisi kayak gini tuh banyak-banyak ngaca gitu.
Bisa nggak sih dengan keadaan kayak gini nafkahin Murti?
Udah Mas, gak usah digubris.
Tuh, jalan aja susah. Gimana mau ngelindungin keluarganya?
Ngurus diri sendiri aja susah.
Sok-sokan mau nikahin Murti.
Harusnya tuh kamu sadar dong.
Sebagai laki-laki itu harusnya kuat gitu.
Bisa melindungi. Jangan malah nanti jadi beban buat Murti.
Gak usah ngeladenin orang kayak dia.
Kamu tuh rugi ngeladenin orang kayak dia.
Semakin kamu marah, dia semakin seneng.
Karena itu emang tujuannya dia, Mas.
Mas Gavin. Panggilannya Mas Gavin ya?
Sedikit nasihat perkawinan ya.
Tolong dipahami, dicerna gitu.
Sebagai laki-laki, harusnya tuh punya harga diri.
Jangan malah jadi benalu.
Dan Murti, ingat.
Gak lama lagi kamu bakal ninggalin dia.
Terus balik sama aku.
Kan kaki lo nggak sakit, jalan aja normal gini nih.
Aku gak terima Murti dihina sama dia.
Harusnya aku kasih pelajaran ke Jaka.
Udah Mas, mendingan kita sekarang fokus aja ke pernikahan kita.
Tapi aku gak terima dihina kayak gitu, Murti.
Mau sampai kapan keluarga kita diganggu sama Jaka?
Mas, kalau cinta kita kuat, Jaka atau siapa pun gak ada yang bisa gangguin hidup kita.
Mama, kau bagai bintang.
Dengan kasih sayang.